Oke, ini targetnya berapa lama revitalisasi ini dilakukan?
Berapa tahun diperlukan?
Sehingga menjadi ya istilahnya kawasan impian.
Ya, benar-benar sebuah kawasan cagar budaya.
Cagar budaya ini penting ya.
Cagar budaya berarti kawasan yang betul-betul kita protect.
Kita apresiasi dan juga bernilai sejarah dan bernilai budaya yang tinggi.
Ya, kita berusaha secepat mungkin, makanya 2-3 tahun kita restorasi fisik ini.
Coba kita untuk cepat selesaikan.
Paralel dengan itu kan kita dengan Pemprov DKI dan pemerintah pusat.
Kemarin sambil kita ikut masukkan kan dalam UNESCO World Heritage.
Nah, ini kan UNESCO World Heritage untuk tahun 2017. Kita 2017.
kita dua ribu tujuh belas kira kira harus mengejar tanggal tahun itu
Dia, ini kan makanya ketika kita sudah buat semacam nomination dossier.
Berarti kan kita ada semacam manajemen plan di dalamnya.
Kan kita nggak mungkin cuma sekedar on paper doang ketika kita mensubmit.
Nah, dengan itu saya mikir itu jadi trigger lagi.
Nah, ini kan mau disidangkan nih 2017 di pertengahan Juni Juli.
Chandrian, kita sebenarnya layak nggak kawasan Kota Tua ini menjadi bagian dari UNESCO?
Ya, saya melihat ini berpotensi sekali untuk masuk di dalam daftar cagar budaya dunia atau warisan dunia itu.
Yang saya lihat tuh sangat cukup memenuhi sekali.
Misalnya ini salah satu sebuah kota yang masih memperlihatkan kota sehingga sekarang.
Masih hidup ya.
Masih hidup, secara struktur kotanya pun ada.
Lantas juga ada beberapa arsitektur dari sebuah bangunan itu cukup menarik.
Bahkan secara Indonesia, ini adalah sebuah kota.
Memang kota Belanda, tetapi inilah menjadikan sebuah kota yang nantinya akan berkembang menjadi kota metropolitan yang sekarang ini.
Menjadi keberadaan ini merupakan sebuah sejarah yang perlu kita angkat dan menjadi sebuah syarat yang bisa diusul.
Yang diminta oleh UNESCO untuk dijadikan sebagai warisan dunia.
Tapi kalau kita sekarang misalnya kawasan Kota Tua ini bagian dari UNESCO, berarti kan ada tanggung jawab.
Ya, itu yang harus menjadi tuntutan dan men-trigger.

Semua stakeholder di sini untuk ayo bagaimana menjaga kota tua ini menjadi sebuah kota yang secara internasional semua orang melihat kemari.
Jangan sampai memalukan.
Iya, nah ini kan biasanya kan kalau nanti sudah masuk UNESCO menjadi kawasan yang sangat atraktif.
Khususnya bagi turis dan juga turis domestik ini bagaimana menjaganya?
Karena kan biasanya kalau banyak turis, banyak orang, nanti banyak sampah, banyak ini, pokoknya kawasannya jadi kurang nyaman.
Itu sudah dipikirkan, Pak Yayat?
Itu yang akhirnya menjadi salah satu di dalam nomination desire itu manajemen plan-nya seperti apa.
Itu kan ada yang kita harus isi.
Nah, itu yang komitmen itulah yang tentunya akan dikejar.
Dan kan kita bukan semata-mata untuk memenuhi registrasi dan sebagainya.
How itu kita bisa implementasi.
Bahkan bagaimana kita memprotek ini ke depan juga itu di bagian salah satu syarat yang harus dipenuhi.
Nah, itu harus ada manajemennya sendiri ya, khusus untuk.
pak tapi pak chandrayan sendiri tidak memenuhi iya
Pak Chandrian sendiri tidak takut bahwa ini nanti wah saking ramainya dikunjungi sehingga wah terlalu justru aspek budaya.
Saya secara pribadi ada ketakutan juga sih.
Apa yang paling ditakuti? Sekarang saja kan kita lihat begitu banyak orang datang.
Yang saya khawatirkan adalah kita harus membuat lagi regulasi lagi.
Untuk semua itu jangan sampai masuk musim berbondong-bondong.
Museum ini kan sebuah bangunan tua.
Kalau misalnya 1.000 orang sekaligus di bangunan itu,
Beban yang diterima oleh Maksum itu akan menjadi kurang lagi.
Akan menjadi beban, sehingga mereka tuh harus kita atur jangan sampai semuanya masuk.
Pengaturan inilah yang harus kita atur.
Bahkan juga kita mengatur jangan sampai ada perubahan di sini akibat penuhnya orang.
Orang banyak berpikir, ayo bikin parkir.
Saya nggak setuju ada parkir di dalam atau di daerah sekitar ini.
Apalagi nanti juga polusi, bising dan lain sebagainya.
Sudah, ini clear jadi pedestrian murni.
Sehingga orang tuh.
Parkir bisa di tempat yang agak jauh sehingga pos ini bisa diantar.
Ini Pak Yayat, gimana nih kalau misalnya ya ke depannya sudah jadi kawasan sesuai yang diinginkan?
Nanti bagi-bagi ininya bagaimana ya?
Karena kan pemilikannya kan cukup banyak ya, banyak yang terlibat.
Nah, ya walaupun memang ini kan 20 tahun ya janji.
Tapi setelah 20 tahun itu apa yang akan terjadi?
Siapa nanti yang bisa mendapatkan?
Kembali kalau 20 tahun kan tadi lebih kepada kerjasama.
Samanya dengan PPI.
Ya, bukan terhadap kerjasama di merevitalisasinya.
Revitalisasi ini akan terus berlanjut sampai generasi kita seterusnya.
Bagaimana kita mempertahankan kawasan cagar budaya yang tadi Pak Chandrian sampaikan.
Maka saya pikir itu yang dimaksud tadi adanya regulasi.
Dan ada juga rencana perencanaan terhadap manajemen pengelolaan terhadap satu kawasan itu sendiri.
ini belum ada dalam blueprint
Ada dalam.
hanya tinggal implementasi kan sebenarnya
tinggal implementasi hanya tinggal implementasi kan sebenarnya
Di dalamnya juga kan bagaimana kita tadi beberapa infrastruktur yang harus dirapikan kembali.
Di belakang ada Sungai Kali Besar.
Di sini ada beberapa pedestrian, ya kan.
Dan ingat, ini bukan kita bicara hanya di Taman Fatahillah.
Di sana kita terus ke Sunda Kelapa, nyebrang lagi ke 40.
Sunda Kelapa juga bagian kan dari kawasan kota.
Ada Pulau Onrus, Pulau Bidadari, Cipir, Kelor.
Nah, itu kan juga sama, bagian yang harus juga.
Dan oleh karenanya saya pikir.
Ini juga apa?
Inline dengan bagaimana kita terhadap maritim ya istilahnya.
Jadi bukan hanya kita bicara darat laut, tapi ini laut darat darat laut gitu.
Yang saya dengar ini kan dulu namanya kan Permata Asia.
Ratu dari Timur.
Jadi sebenarnya kan ini luar biasa ya aspek dari sejarahnya.
Chandrian sendiri sebenarnya banyak nggak orang Jakarta yang paham atau mengetahui?
begitu besar ya arti
begitu besar ya arti
Begitu besar ya.

Ya, saya memang sering membanding-bandingkan.
Memang beberapa tahun yang lalu kita masyarakat kita bagi dua.
Orang yang amat peduli dan yang peduli amat.
Nah, dengan sosialisasi yang dilakukan oleh beberapa teman dari museum atau dari komunitas di sini.
Terhadap lingkungan dan masyarakat di sini.
Itu mulai timbul kepedulian.
Bahkan sekarang orang-orang yang punya usaha atau mencari uang di sekitar Kota Tua ini.
Dia siap membantu kebersihan.
bayangkan dia nggak harus mau bayar
Yang penting dia misalnya ada paguyuban ontel.
Mereka mau setiap minggu kerja bakti.
Itu tingkat kesadaran mulai tinggi.
Nah, sekarang tingkat kesadaran di luar orang-orang yang ada di kota itu bagaimana?
Nah, sekarang udah mulai.
Karena banyak orang-orang yang datang kemari itu juga menampilkan ini ke media sosial.
Nah, ini dari aspek budayanya dan seni ya.
Ini kan semua gedung-gedungnya kan.
Aspek seninya kan tinggi ya.
Ini kalau tidak salah IKJ mau punya kampus ya di
Sini. Nah, itu bagian dari planning ke
Sebenarnya bukan kampusnya pindah.
Sebenarnya kemarin kan kita berharap.
Jadi teman-teman IKJ itu bisa melakukan kan gini.
Kadang kalau kita ini kan sering kita hanya nonton pada saat misalnya sanggar teater atau nari.
Orang nonton pada saat perform yang hari hanya.
Mereka melakukan apa?
Persiapannya dan sebagainya di sini.
Ditonton saja kan udah menjadi aktivasi tersendiri kan bagi mereka.
Nah, sangat menarik.
Sangat menarik bagi masyarakat.
Terlebih ini kan sebagai public space juga bagi DKI Jakarta.
Mbak Desi tanya aja rata-rata ke mana.
orang nggak ada event nggak ada apa apa
Mereka datang duduk nongkrong-nongkrong di sini. Dan.
Dan merasa bahwa biasanya kan kalau kita Jakarta ya kita selalu macet dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita di sini betul-betul merasa bahwa kita tinggal di kota ya kan.
Kota itu kan ada banyak.
Ini betul-betul.
Jadi ruang terbuka publik ini banyak juga dimanfaatkan bagi pengendara atau orang-orang yang menunggu kemacetan.
Mereka kadang-kadang nunggu di sini.
Berdiri beberapa kafe dan lain.
Sekarang sudah punya tren seperti itu.
Iya, Pak Chandrian dan juga Pak Yayat mendengarkannya saja saya jadi wow, excited ya.
Karena ini kawasan ini memang luar biasa dan sangat unik. Dan
Harus betul-betul kita lestarikan dan kita jadikan ini bagian dari kehidupan Jakarta.
Jangan hanya Jakarta itu bagian pusatnya saja.
Aja ya. Tapi sebenarnya pusatnya itu adalah di sini.
Tapi optimis akan selesai dalam waktu 1-2 tahun ke
Karena memang kan sambil paralel dengan itu kan kita juga jadi bisa melihat.
Kayak kemarin kita sama-sama merestorasi gedung Olve.
Kita bisa lihat bahwasanya memang terjadi land subsidence di Jakarta.
Nah, itu kan.
Nah, ini pasti sangat tantangan.
Makanya kemarin kita undang Menteri Kelautan dan Perikanan Bu Susi ini bagaimana ini permukaan tanah DKI yang terhadap laut Jakarta yang memang kemarin itu kalau kita lihat hampir 95 cm.
Jadi apa? Bagaimana dong? Apa yang perlu kita lakukan? Karena
Jakarta memang tenggelam kan ya Pak Chandri?
Tapi untuk tahun ini memang tidak ada banjir di sini tahun ini.
Bukan sebuah keajaiban ya.
Tapi memang juga pemerintah daerah saya melihat agak serius.
Membuat membenahi fluid.
Karena semua air yang dibuang dari sini tidak dibuang ke laut.
Tetapi semua dialirkan ke Waduk Pluit.
Nah, sekarang kuncinya di Waduk Pluit.
Kalau Waduk Pluitnya juga tidak diurus lagi oleh pemerintah, kita akan banjir lagi di sini.
Jadi sekarang sudah ada tanda-tanda, ada bahkan juga sudah mulai ada pengurangan debit ke bawah.
Sehingga nanti air yang di sini bisa mengalir ke sana.
Tata kelola air ini memang harus.
Diselesaikan. Bilang di infrastruktur.
tapi tetap ini harus di close secara bahasa
Ini harus dikelola secara berkelanjutan.
Jangan sampai kawasan kota tuanya nanti kita di bawah air. Tenggelam ya.
Jadi kawasannya seperti Venice nanti.
Tapi Pak Chandra optimis kita akan bisa mendapatkan status UNESCO khusus untuk Old Batavia ini, Batavia. Saya optimis.
Tapi dengan saya optimis karena menginginkan semua bekerja dengan mendapatkan status itu.
Jadi kita lebih di-trigger.
Walaupun tidak mendapatkan, dengan mempersiapkan saya.
Kita sudah harus mempersiapkan.
Sebenarnya kita dapat title UNESCO atau tidak juga memang harusnya kita punya komitmen ya untuk merevitalisasi kota tua ini.
Pak Yayat dan juga Pak Chandrian, terima kasih banyak.
Dan ya, setelah informasi berikut ini saya akan berbincang dengan seorang narasumber lain khusus mengenai kawasan kota tua ini.
Yang luar biasa, sangat menyenangkan.
Terima kasih, Mbak Desi.
Meningkat karena Kota Tua semakin lebih dikenal.
Semakin populer dengan program-program pemerintah yang ada di sini juga.
Semakin menarik wisatawan untuk berkunjung baik domestik maupun internasional, Mbak.
Biasanya apa ke mana mana saja?
apa yang mereka kunjungi
Karena di sini kan memang ada museum sejarah kota Jakarta ini.
Misalnya Museum Fatahillah dan juga ada Museum Bahari, Museum Wayang dan lain sebagainya.
Biasanya para wisatawan ke mana mana saja di kawasan Kota Tua? Ya.
Kalau yang domestik mereka lebih memilih di sentra atau di Zone.
Di Taman Fatahillah inilah yang menarik.
Mungkin ada nuansa bangunan-bangunan cagar budayanya.
Bisa melihat museum, bisa duduk santai sambil foto-foto selfie.
Dan ada juga beberapa objek menarik atau destinasi wisata.
Ada jembatan Kota Intan, ada kawasan Sunda Kelapa di sana.
Tetapi memang sebagian besar itu berkunjung ke Taman Fatahillah ini.
Seperti di sini ya.
Seperti di sini.
Tapi sebenarnya kawasan kota tua ini tuh mencakup sampai Pulau Seribu ya.
Itu bagian ya dari.
Ya, berdasarkan Pergub Peraturan Gubernur.
2014, kawasan Kota Tua sekarang ini 335 hektar.
Membentang dari Glodok sampai Sunda Kelapa, bahkan sampai ke Pulau Seribu.
Di sana ada kepulauan yang
Onrust.
Pernah ke sana.
Oh, sudah ke sana.
Dan itu menjadi salah satu bagian karena secara historikal itu menjadi satu kesatuan ketika masa kolonial Belanda.
Onrust itu menjadi transitnya.
Masuk ke kawasan Sunda Kelapa.
Dan di sini.
Adalah pusat pemerintahannya terus berkembang seperti itu.
Ya, ada pelabuhan Sunda Kelapa kan juga bagian yang penting.
Tapi dari segi fokus ya dinas ya untuk apalagi dari cagar budaya dan wisatawan masih fokusnya ke kawasan Taman Fatahillah ini ya.
Memang saya lihat akhir-akhir ini jauh lebih tertib ya.
Kalau dulu-dulu banyak sekali pedagang kaki lima, ramai orang berjualan, ke mana mereka?
Terima kasih kalau bisa dibilang.
Lebih tertib lagi, lebih bersih lagi.
Memang program kami dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta, bagaimana caranya bahwa Taman Fatahillah plazanya ini clear dulu dari pedagang kaki lima.
Dan itu bukannya digusur atau dimusnahkan, tidak.
Perlahan-lahan dari Taman Fatahillah, plazanya kita clearkan, terus ke sayap kiri kanannya.
Nantinya akan direlokasi ke Jalan Cengkeh.
Nah, nanti di sana ada satu lahan yang ditempatkan.
Khusus pedagang kaki lima dan parkir.
Jadi diharapkan pengunjung semua nanti drop off atau parkirnya di Jalan Cengkeh.
Di sanalah nanti pedagang kaki lima akan berkumpul atau bertemu, berinteraksi dengan para pengunjung.
Ke sini hanya untuk melihat view-view yang ada di sini, masuk ke museum, menikmati suasana.
Jadi penataan itu sedang dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Jadi masyarakat lokal banyak sekali yang main di sini kalau apalagi sudah sore-sore.
Untuk menikmati ya suasana kota.

Jam ya, bahkan sampai malam masih ada aktivitas.
Nah, sekarang kan ada rencana kerjasama dengan Jakarta Old Town Revitalization Corporation.
Nah, ini kerjasamanya dengan dinas Kota Tua ini, dengan pengelolaan kawasan Kota Tua ini seperti apa bentuk kerjasamanya?
Dan dalam hal ini apa tugas dan tanggung jawab pengelolaan kawasan tua?
Untuk JOTRC itu.
Jakarta Old Town Revitalization Corporation itu diarahkan, difokuskan untuk revitalisasi bangunan-bangunan cagar budaya yang diutamakan milik pemerintah, pihak swasta.
Tetapi pemerintah Provinsi DKI Jakarta lebih kepada nantinya berupaya memperbaiki, mempercantik, merevitalisasi sarana prasarana.
Contohnya nanti pada tahun ini ada program penataan Kali Besar.
Akan dijadikan Taman Kali Besar.
Jadi masyarakat tidak hanya berkumpul di zona.
Inti ini, tetapi juga nanti akan bergeser ke Kali Besar.
Di sana menjadi salah satu juga mengurai ya kumpulan massa, massa yang berkunjung ke sini.
Di sana nanti ada kawasan yang menarik, bisa menikmati kali yang sudah agak rapi, ditata lebih cantik nantinya.
Sampai kepada kali besar yang di sisi utara.
Di sana ada jembatan Kota Intan yang juga menjadi salah satu.
Itu bagian salah satu tujuan.
emang terdapat kemaksuhan dari pengisatadannya ini ya
Kekhasan sejarah kawasan ini.
Pak Norvi sendiri, ini kan kalau misalnya memang dijadikan kawasan khusus ekonomi, bagaimana mengintegrasikan masyarakat lokal?
Sehingga perekonomian ini juga akhirnya bisa dinikmati oleh mereka-mereka ini yang hidup di sini ya.
Memang kita punya program pemberdayaan masyarakat.
Jadi menumbuh kembangkan rasa memiliki itu yang terpenting.
Sense of belonging masyarakat sekitar.
ikut menjaga dengan mengatasi jalan ke depan tentang kawasan
Ketertiban, keamanan, kebersihan.
Ketika itu akan juga menjadi satu rasa dari pemerintah, masyarakat, juga swasta.
Ini akan jadi lebih bagus kawasan Kota Tua.
Terkait dengan masyarakat, tentunya juga ketika ini akan lebih rapi, lebih cantik.
Kesejahteraan masyarakat sekitar pun akan terangkat.
Pastinya ketika nanti bangunan-bangunan cagar budaya yang difungsikan kembali.
Dengan program yang readaptive use dari pihak JOTRC dan penataan yang bagus.
Pastinya akan mendapatkanlah. Ya, harusnya menguntungkan bagi mereka.
Tapi sejauh ini bagaimana partisipasi masyarakat dan respons dari mereka?
Apakah ada resistensi misalnya waktu kawasan khusus taman ini dibersihkan dari PKL?
Ada sempat tantangan yang dihadapi, Pak Nori?
Tantangan pastinya ada.
Tetapi kita lakukan secara bertahap.
Dan kita punya program juga bahwa ketika ini bersih yang mendapatkan.
Manfaatkan ke mereka.
Kita sampaikan itu gitu kan.
Untuk menata ini juga kita himbau pelan-pelan.
Bahwa kami hanya menata, merapikan, tidak menutup rejeki lah katakan.
Jadi mereka juga akan ya oke, kita setuju, kita dukung program itu.
Nanti kita didapatkan di data pedagangnya yang asli.
Di data juga nanti kulinernya.
Juga yang sesuai dengan karakter kawasan Kota Tua, yang nuansa jadul.
Souvenirnya juga kita arahkan, kita bina masyarakat dengan kreativitas.
Membuat souvenir yang punya ciri khas.
Jadi bisa menghidupkan UKM ya yang ada di sini.
Kalau menjaga kebersihan ini biasanya kan kalau nanti banyak orang.
Apalagi menjadi daerah yang wisatawan yang padat istilahnya.
Dengan banyak toko, banyak orang yang jualan. Bagaimana?
Apalagi kan di sini kan ada kalinya ya.
Biasanya kita kurang canggih ini kalau masalah kebersihan dan sampah.
Ternyata pemerintah Provinsi DKI Jakarta kita bersinergi dari Dinas Kebersihan.
Dari pihak wilayah kecamatan sampai wali kota.
Bagaimana caranya untuk katakan penanganan limbah atau sampahnya itu bisa terangkat, bisa.
Bisa diatur lebih rapi lagi.
Dan kepada masyarakat juga kita tidak henti-hentinya menghimbau.
Seperti himbauan yang paling sederhana, buang sampah pada tempatnya.
berarti harus dihimbau
disediakan tempat sampahnya
Walaupun katakan kita akui ya harus ada perbaikan penyempurnaan.
Tempat sampah yang harus lebih banyak, lebih rapi, lebih cantik.
Dengan karakter yang sesuai kita buat, itu akan kita kembangkan nantinya.
Kalau Pak Norvi sendiri kan pasti punya wish list.
Atau keinginan kawasan kota tua ini seperti apa dan dikelola seperti apa ideal.
Idealnya.
Apa yang divisualisasikan dalam benak Pak Norvi?
Harapan, kalau boleh bilang big dreamnya, mimpinya kami Provinsi DKI Jakarta.
Bukan hanya unit pengelola kawasan Kota Tua.
Bahwa kawasan Kota Tua ini nantinya menjadi salah satu kebanggaan masyarakat Jakarta.
Pemerintah provinsi dan ke seluruh pihak swasta juga.
Ini menjadi salah satu ikon.
Yang menjadi unggulan, menjadi destinasi wisata yang bukan hanya tingkat provinsi.
Nasional bahkan internasional.
Kan sudah masuk di tentatif listnya UNESCO.
Mudah-mudahan kita mendapatkan ya.
Ya, katakan perjuangan kita semua.
Bukan hanya pemerintah Provinsi Jakarta.
Tetapi pemerintah pusat juga, kementerian sudah ikut mendukung.
Dan sangat-sangat punya atensi.
Untuk menjadikan ini menjadi warisan dunia.
Kalau dari segi tantangan selama ini.
Untuk mengelola kawasan Kota Tua ini.
Apa apa saja yang utama, Pak?
Ya, tadi pemahaman kepada masyarakat. Masyarakat, ya.
Mungkin dari pedagang kaki limanya.
Ketika ini pengunjung makin banyak.
Pastinya juga kan mereka akan berupaya.
Di mana ada gula pasti ada.
Keinginan lah untuk.
Itulah kita himbau.
Kepada pengunjung pun.
Nantinya ketika akan berbelanja souvenir.
Adanya di sana, di Jalan Cengkeh.
Ketika akan nanti katakan makan minum.
Untuk kulinernya ada di sana.
Jadi tidak sembarangan membeli makanan, membeli souvenir.
Kita direlokasi ke satu tempat yang terpadu di sana.
Jadi pengelolaannya memang harus betul-betul ya.
Terintegrasi dan juga mungkin informasi mengenai kota tua ini.
Khususnya wisatawan asing yang datang.
Mereka paham terhadap sejarahnya dan lain sebagainya.
Agar misalnya tidak rusak lah.
Ini kan bangunan bersejarah ya.
Sudah begitu lama, lebih dari 300 tahun.
Ini harus ini kan.
Jumlah pengunjung yang masuk misalnya harus dibatasi.
Dan lain sebagainya. Ada nanti ke arah ke situ dalam pengelolaannya.
Jadi ketika nanti.
Ada kapasitas ruang untuk pengunjung.
Daya tampung, daya dukung.
Di sana kan juga ada bangunan atau ada lantai yang katakan rentan.
Jika dalam satu waktu yang bersamaan jumlahnya banyak.
Pastinya akan ada kajian bahwa batasan pengunjung satu hari.
Misalkan 1.800 atau 2.000 saja, setelah itu tutup.
Dan tidak bersamaan dalam satu ruangan.
Itu sepertinya sudah diatur oleh pengelola museum.
Nah, saya lihat sebenarnya walaupun di sini banyak museum,
Tapi mungkin konten dari displaynya.
Apa yang dipajang dan lain sebagainya.
Masih banyak yang bisa dibenahi ya, Pak Norvi ya.
Informasinya kurang dan penataan itu sendiri. Ya, pastinya
Museum juga pengelolanya akan mengembangkan.
Exhibitionnya, desain, tata pamernya, displaynya yang menarik.
Lebih informatif, kalau bisa juga dua bahasa.
Jadi ketika nanti ada pengunjung dari asing atau turis asing.
Datang juga sudah mendapatkan informasi yang diharapkan.
Terus juga lebih modern lah dengan.
Yang modern touch screen-nya disiapkan.
Ini kelihatannya perlu banyak pendanaan dalam hal ini.
Funding diharapkan dari mana-mana saja kalau?
Funding pastinya kita mendapatkan dari pemerintah ya yang resmi.
Tetapi tidak tertutup kemungkinan kalau misalkan kita upayakan itu dari donatur.
Pihak swasta. Pihak swasta, Apalagi yang corporate social responsibility-nya. Ya.
RC ini kan mereka ada 9 perusahaan ya.
Ya, 9 perusahaan yang bergabung menjadi satu.
Menjadi konsorsium pembangunan Kota Tua.
Dan itu diharapkan juga bukan hanya kepada bangunan-bangunan milik swasta.
Bangunan milik pemerintah seperti museum ini.
Ayo dong, didukung juga, dibantu juga untuk diperbaiki.
Karena biasanya kan orang datang sini ingin belajar sejarahnya.
Ingin masuk ke museumnya, bukan hanya belanja souvenir dan lain sebagainya.
Pak Norvi merasa optimis, excited bahwa ini akan merupakan jadi jewel atau ikon bagi DKI.
Optimis harus, harus, dan harus.
Karena kita punya program dengan dukungan tadi dari pemerintah pusat.
Dukungan dari pihak swasta.
Optimis dalam beberapa tahun ke depan pasti ini.
Permata dari Timur.
Pak Menteri juga kemarin tidak lama menyatakan ini akan menjadi Manhattan-nya of Asia.
Atau branding-branding lain.
Itu membuat kita jadi optimis lagi.
Motivasi kami untuk bisa meningkatkan katakan karakter kawasan ini lebih bagus lagi nanti.
Pak Norvi, terima kasih banyak ya telah sharing dan insight-nya.
Dan kita juga harapkan kawasan Kota Tua ini menjadi.
Ikon dari DKI ya, Jakarta sebagai ibu kota.
Memang sudah waktunya kita memiliki sebuah kawasan yang betul betul bisa kita banggakan.
Dan bisa menjadi kalau kita bicara mengenai Jakarta.
Bukan Monas yang tampil, tapi justru kawasan Kota Tua.
Dan tentu saja kalau ini menjadi bagian dari warisan budaya di bawah naungan UNESCO.
Kita juga seluruh Indonesia pasti akan sangat bangga.
Ya, demikian insight kali ini khusus dari Taman Fatahillah.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye.